Rara bener-bener bingung, Opa.
Di satu sisi, Rara masih sayang banget sama Opa Davin.
Tapi di sisi lain, Rara takut ngecewain papa dan bikin papa jadi kepikiran.
Karena keadaan papa sekarang udah gak boleh banyak pikiran.
Rin, ih, kayaknya Aldino marah banget deh sama lo.
Kan makin ribet nih kalau kayak gini ceritanya.
Padahal kan selama ini gue udah susah banget deketin Aldino.
Bel, gue yang ribut sama Aldino.
Gue juga yang dibentak-bentak sama Aldino.
Kok lo nyalahin gue sih sekarang?
Lo tuh temen gue apa bukan sih?
Udah tau kondisinya kayak gini.
Lo malah mikirin PDKT-an lo.
Tunggu, lo kan sahabat gue, tapi Aldino gebetan gue, Arin.
Gue udah lama banget suka sama dia, kan lo juga tau.
Terus lo lebih mentingin Aldino dibanding gue?
Ya udah sana lo kejar aja tuh Aldino, gak usah temenan lagi sama gue.
Nenek sudah lama menjanda.
Selama anak nenek masih kecil-kecil.
Tapi Nenek selalu berusaha mencari nafkah.
Dan nenek berusaha supaya mereka sekolah.
Agar mereka menjadi sukses.
Tetapi setelah mereka sukses,
Mereka tidak mempedulikan nenek.
Gak ada yang mau.

Gak ada yang peduli.

Nek.
Nenek jangan sedih ya.
Nenek doain aja biar anaknya nenek bakal nemenin nenek di sini ya.
Nenek selalu berdoa.
Nanti kalian berdua.
Jangan seperti itu.
Sama kedua orang tua kalian.
Jadi anak soleh.
Selama ini ibu udah berjuang sendirian.
Nyari nafkah buat biayain sekolah.
Juga buat makanan sehari-hari.
Ibu juga masih sempat masak buat gue tiap pagi.
El janji bakal terus sayang dan selalu jagain ibu.
Gue jadi keinget sama papa dan almarhum.

Jadi ngerasa salah gue.
Karena selama ini ribut terus sama papa.
Gimana keadaannya sekarang?
Udah agak baikan, Sus.
Baik, kalau gitu saya periksa tekanan darahnya dulu ya.
Yaudah kalau gitu saya sekalian pamit ya, Nek.
Terima kasih kalian sudah jenguk nenek.
Sudah nemenin nenek.
Buruan nikahin pacarnya ya.
Jangan sampai diambil orang.
Doain terus ini. Aduh.
Terima kasih udah didoain cepet sembuh juga ya.
Bukan pacar.
Semoga sehat terus ya, Nek.
Nona Riva kenapa pulang duluan?
Beta tadi itu mau antar nona pulang.
Dia gak mau dirusuhin lo terus.
Pak, besok-besok kalau mau pulang bilang gue aja biar gue anterin ya.
Aduh, kalian tuh ngapain sih nempel-nempel gue terus?
Lama-lama tuh kayak permen karet tau gak?
Beta ini toh sudah berniat sekali toh.
Kalau beta tidak akan mau jauh dari Nona Riva lagi.
Jadi lebih baik sekarang nona pulang sama beta saja e.
Enggak, Pak. Jangan mau. Sama gua aja.

Itu gue nyari-nyari lo tahu di sekolah.
Tapi untungnya ada si kembar, lihat lo naik ojek.
Coba kalau enggak, gue pasti masih muter-muter di sekolah.
Sama gue ya sekarang ya.
Yuk. Enggak usah. Gue kan udah naik ojek.
Beta sama Farel gantian antar nona.
Jadi sekarang beta yang antar nona pulang.
Nanti besok baru Farel yang antar nona pulang.
Kalau begitu kan adil.
Apa? Enggak, Div. Ih.
Gue mau nganterin Riva hari ini.

Eh bang, berhenti dulu bang.
Bang, biar saya nganterin calon pacar saya.
Bang, gak usah, Bang.
Pokoknya nggak usah pedulin mereka.
Abang fokus aja jalan, oke?
Mbak, kenapa gak mau ikut salah satu dari mereka aja?
Mereka itu gak jelas tau gak? Pusing saya.
Kalau Nona mau.
Beta akan mengutamakan keselamatan nona sampai di tujuan.
Bukan cuma antar jemput sekolah.
Kalau nona mau ke bulan juga.
Beta akan antar nona sampai di tujuan.
Eh, jangan mau, Pak.
Gue bisa kasih fasilitas terbaik jauh dari Nadif.
Gue gak peduli mau kalian kasih fasilitas bintang.
enam delapan gak peduli
6, 8, gak peduli.
Gue tetap mau sama Bang Ojek.
Ayo Bang, jalan ngebut aja Bang.
Ale terlalu modus toh.
Fasilitas beli ini beli itulah.
Ya itu namanya juga perjuangan.
Lu yang modus, lebay.
Apa sama Rara? Ra.
Aku masih sayang banget sama kamu, Ra.
Jadi pacar aku lagi, Ra.
Rara juga pengen.
Banget balikan sama opa.
Rara pengen kita kayak dulu lagi.
Rara kangen banget sama perhatian dan kasih sayang kamu.
Kau mau kan balikan sama aku?
Rara gak bisa.
Kenapa kamu gak bisa balikan sama aku?
Apa perasaan kamu udah berubah?
Kamu udah gak sayang sama aku?
Hubungan kita udah gak bisa kayak dulu lagi.
kalau gak terus apa ra
Kalau enggak terus apa, Ra?
Aku ngerti perasaan kamu.
Hubungan kita udah terjalin 1 tahun lebih.
Gak mudah buat aku juga lupain semuanya.
Terutama perasaan aku ke kamu.
Kalau kamu masih ada perasaan sama aku.
Kenapa?
Kenapa kita nggak bisa balikan, Ra?
Kenapa kita nggak bisa menjalin hubungan lagi?
Gak mungkin Rara cerita kalau Rara udah dijodohin.
Rara nggak.
Tega bikin perasaan kamu hancur, Opa.
Sorry, Davin. Rara.
Enggak.
Aku gak bisa bohongin hati aku sendiri, Ra.
Dan aku gak bakal bisa kehilangan kamu.
Kita rajut lagi cerita cinta kita. Yang indah kayak dulu, Ra.
Rara bener-bener bingung, Opa.
Di satu sisi, Rara masih sayang banget sama Opa Davin.
Tapi di sisi lain, Rara takut ngecewain papa dan bikin papa jadi kepikiran.
Karena keadaan papa sekarang udah gak boleh banyak pikiran.
sampai jumpa lagi